Ambruk, villa sedang digunakan untuk acara seminar ibu dan anak.
Selain menewaskan bocah 9 tahun, villa yang ambruk juga menyebabkan 11 orang mengalami luka berat.
Dan salah satu keluarga korban sempat mengamuk meminta pertanggungjawaban pemilik villa.
Iban mengamuk meminta pertanggungjawaban pemilik villa.
Anak kandungnya tewas setelah mengikuti seminar yang berlangsung di villa tersebut.
Bangunan Villa Ganhai yang dibangun di atas kolam di Kampung Gentong Hayam.
Desa Sukasari, Kecamatan Cisaat, Kabupaten Sukabumi ini ambruk.
Villa menimpa 30 orang yang sedang mengikuti seminar tentang ibu dan anak.
Yang diselenggarakan mahasiswa Universitas Negeri Jakarta yang melakukan praktek kerja lapangan di Sukabumi.
Sebanyak 11 orang mengalami luka berat.
Noval, anak Iban yang berusia 9 tahun, tewas dalam peristiwa ini.
Siswa kelas 3 Madrasah Ibtidaiyah ini tertimpa kayu besar penyangga vila.
Ini saya tahu pas kejadian.
Setelah, bukan pas kejadian.
Jadi ada anak-anak UNJ itu saya tidak tahu gitu, Jumlahnya berapa orang. Oh gitu.
Ada kegiatan seperti apa, saya juga tidak tahu.
Mengundang warga juga nggak tahu.
Kebetulan waktu ada telepon dari anak UNJ.
Saya ada kegiatan keluar daerah, yaitu ke Semarang.
Sama rekan-rekan kepala desa sekecamatan Cisaat pada waktu itu.
Pas kejadian ini.
Saya bukan mengada-ada, kebetulan saya tidak tahu.
Informasi yang kita dapat, anak-anak mahasiswa Universitas Jakarta.
UNJ Universitas Negeri Jakarta sedang melaksanakan KKN.
Kemudian dia sedang melakukan game-game dengan anak-anak di sekitar sini.
Tiba-tiba bangunan runtuh menimpa dari anak-anak UNJ.
Dan anak-anak yang sedang main game yang diadakan oleh anak-anak UNJ ini.
Polisi bersama warga masih mendata jumlah korban.
Polisi belum bisa memastikan penyebab.
Villa ambruk. Ahmad Fikri, Sukabumi.